Gara-gara bersaing adu nyaring suara knalpot sepeda motor.
Dua geng motor di Kota Probolinggo terlibat tawuran.
Bahkan anggota salah satu geng motor dikeroyok dan dihujani pukulan oleh kelompok geng motor lainnya.
Tawuran antar geng motor di Kota Probolinggo Rabu petang kembali terjadi.
Hal ini dipicu persaingan adu nyaring knalpot brong antar geng motor.
Bahkan salah satu anggota geng motor langsung menjadi bulan-bulanan dan sasaran bogem mentah.
Oleh sejumlah anggota geng motor.
Lainnya yang tersinggung dengan ulah geng motor di area Pelabuhan Pelelangan Perikanan, Kecamatan Mayangan.
Warga setempat yang jengkel dengan ulah geng motor yang brutal ini langsung mengejar.
Dan berhasil mengamankan satu pelaku pengeroyokan setelah terjatuh dari motor saat hendak kabur.
Tawuran antar geng motor memang kerap terjadi di area pelabuhan pelelangan perikanan Mayangan.
Bahkan setiap sore pada hari Sabtu dan Minggu selalu ada pertikaian antar kelompok motor.
Warga berharap pihak kepolisian sering melakukan razia di dalam area pelabuhan pelelangan perikanan.
Untuk mengantisipasi tawuran massal dan timbulnya korban jiwa.